Informasi soal bencana saudara, debit air yang tinggi.
Membuat tanggul Kali Hek di kawasan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Jebol dan menimbulkan banjir setinggi 30 cm.
Sisi tanggul yang masih dalam proyek pengerjaan rusak.
Petugas sumber daya air Jakarta Timur berupaya menghentikan luapan air.
dari tanggul Kalihek yang jebol dengan menggunakan karung-karung pasir.
Petugas bahkan menunggu debit air berkurang.
Untuk bisa menutup limpahan air ke jalan.
Penjabat Gubernur DKI Jakarta membantah banjir di Kramat Jati.
Karena tanggul saat ini masih dalam tahap pembangunan.
Tak hanya menggenangi jalan, namun juga merusak pagar pembatas dan taman.
yang berada di pinggir jalan.
Sejumlah kendaraan roda dua yang melintas.
Jebolnya tanggul membuat banjir mengenangi Jalan Raya Bogor.
Saat banjir akibat tanggul jebol terjadi,
Menyebabkan sejumlah rute layanan Transjakarta harus dialihkan.